Dalam video amatir terlihat seorang pemuda nampak marah dan kesal.
Lantaran terjaring razia penyekatan gabungan oleh petugas di ruas Jalan Raya Candi Sidoarjo, Jawa Timur.
Diketahui peristiwa ini bermula saat petugas menegur lantaran tak memakai masker dan helm saat berkendara.
Alhasil pemuda ini pun sempat memaki petugas bahkan merusak papan imbauan PPKM darurat yang terpasang.
Menurut petugas gabungan yang menjaga, kejadian tersebut terjadi pada Jumat pagi minggu lalu.
Pagi hari diingatkan baik-baik, secara baik-baik.
Dia malah marah-marah, malah menantang-nantang gitulah.
Taunya terus lari ke utara.
Terus habis itu balik lagi.
Yaitu merobohkan apa?
Beruntung petugas dapat menenangkan pemuda tersebut.
Hingga akhirnya petugas mengembalikan pemuda asal Desa Dumput Sidoarjo kepada keluarganya karena diduga mengalami depresi.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.